Kita ke informasi lainnya, kasus prostitusi online artis terus berlanjut.
Polda Jawa Timur kembali menemukan tarif fantastis yang diterima salah satu artis.
Nominalnya berkisar antara 100 hingga 150 juta rupiah.
Jika sebelumnya ada artis yang disebut terlibat dalam bisnis prostitusi online bertarif 80 juta rupiah dan 25 juta rupiah.
Ternyata masih ada artis lain yang disebut bertarif jauh lebih mahal dari keduanya.
Artis ini disebut oleh polisi memiliki tarif antara 100 juta hingga 150 juta rupiah.
Dengan tarif fantastis ini, artis bisa di booking para pria hidung belang sampai berhari-hari.
Direktur Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jatim Kombes Polisi Ahmad Yusef Gunawan.
Menyatakan hal tersebut ditemukan pihak penyidik dari hasil olah data dan sinkronisasi digital forensik.
Namun kepolisian belum mau menyebut nama siapa artis yang memiliki tarif fantastis ini.
Ini nanti kami sampaikan lebih lanjut, ya kan, terserah dilakukan pemeriksaan karena kami harus mensinkronkan data tersebut.
Baik data dari BAP maupun data dari digital.
Dan kami akan persesuaian sehingga kami tidak menyampaikan tanpa data.
Berkisar di angka 100 juta sampai dengan 150 juta, namun dapat dilakukan berhari-hari.
Rencananya dalam waktu dekat polisi akan memanggil 39 artis untuk diperiksa sebagai saksi.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.